Dikit-dikit urusan pilkada banyak banget tanyakan ke saya, gimana sih kamu?
Tanyakan ke partai, ke PSI, tanyakan ke PSI. Itu urusan partai.
Itu keinginan-keinginan pribadi itu tolong ditanyakan kepada partai atau ditanyakan pada yang bersangkutan.